Dalam acara resepsi pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono yang digelar di Puro Mangkunegaran,
Cukup beli sabun doang.
Kita kategorikan sebagai sampah residu ya.
Gue bilang sih dari dulu tuh rookie combine itu atau rookie draft itu belum siap.
Tahun ini kami 30 ribu.
Baik, Pak Nahar, berbicara soal pendampingan psikososial tadi yang memang menjadi agenda fokus untuk para korban anak.
Jadi kakinya gitu kita ketuk biar dia jalan. Oh.
Sampai ikut juga Inka diajak senam bareng.
Pada saat tabling atau pembentukan gundukan adonan atau loaf, ukuran loaf disesuaikan dengan banneton atau keranjang sourdough. Lipat.
Takut dan khawatir. Etilen glikol.
Wilayah dari KPP Mampang Jakarta Selatan ini sudah melaporkan SPT.
Terus ada juga kita juga mendukung ramah terhadap lingkungan dan ada pertumbuhan ekonomi. Itu yang saya tunggu sebenarnya dari komersialisasi.
Pure idenya datang dari Ball is Life.
Tetapi dalam Undang-Undang P2SK ini
Karena kan harus lengkap dikirim ke pemilih.
Berarti tinggal 1.500 kalau margin pedagang pengecernya aja 1.000.